Salah satunya yang ini, saudara, ditinggal penghuni tarawih, sebuah rumah di permukiman padat penduduk di Cipinang Jaya, Jatinegara, Jakarta Timur terbakar pada Rabu malam.
Dalam peristiwa kebakaran ini seorang warga pingsan tersengat aliran listrik.
Warga Jalan Cipinang Jaya 1, Gang DD, Jatinegara, Jakarta Timur ini dikejutkan dengan munculnya api dari sebuah rumah pada Rabu malam.
Kebakaran berawal dari rumah yang sedang ditinggal penghuninya sholat tarawih di kawasan Citayam, Depok.
Kebakaran bisa dipadamkan setelah 11 unit mobil pemadam kebakaran dan 55 personel Damkar Jakarta Timur dikerahkan ke lokasi.
Tapi belum diketahui penyebab kebakaran hingga saat ini.
Sementara satu orang warga jatuh pingsan tersengat listrik saat arus belum dipadamkan.

Selamat datang di Sulawesi Tenggara.
Untuk menuju provinsi ini membutuhkan waktu sekitar 3 jam menggunakan pesawat.
Dari Bandara Soekarno-Hatta sampai ke Bandara Halu Oleo Kendari.
Provinsi Sulawesi Tenggara memiliki 15 kabupaten dan 2 kota madya.
Dengan jumlah penduduk sekitar 2.749.010 orang.
Luas wilayah Sulawesi Tenggara sekitar 38.000 km persegi.
Dengan batas wilayah utara Sulawesi Tenggara adalah Provinsi Sulawesi Selatan dan Sulawesi Tengah.
Sedangkan batas wilayah selatan adalah Laut Flores.
Batas wilayah timur adalah Laut Banda.
Dan batas wilayah barat adalah Selat Bone.
Sulawesi Tenggara terkenal dengan wilayah baharinya yang luar biasa.
Seluas 114.879 km persegi.
Perairan bumi Anoa merupakan surga untuk manusia.
Dengan sumber daya yang berlimpah.
Akan menemani kalian untuk melihat perkembangan Provinsi Sulawesi Tenggara yang bertahap.
Mulai dari potensi alam yang cantik hingga manajerial ASN yang membaik.
Oleh karena itu, saksikan terus VVIP Spesial Ramadan Provinsi Sulawesi Tenggara.
Ya kalau misalnya lagi puasa gini tuh ngobrol-ngobrol enakan duduk.
Oke, nah ini kan adalah Pak Asrun Lio selaku Sekretaris Daerah Provinsi Sulawesi Tenggara.
Alhamdulillah ya, puasa-puasa ya.
Masih jam segini. Tadi sahurnya telat nggak?
Ya telat, kita nggak telat karena rumah kita pas berdekatan dengan masjid. Jadi.
Ya, suara azan ya pasti kencang.
Tapi kalau dari apa ya namanya, sektor-sektor atau program-program yang dikerjakan di sini gitu ya.
Di pemerintah daerah Provinsi Sultra sendiri gitu.
Ada nggak sektor yang ditingkatkan lagi gitu?
Dalam perencanaan kegiatan kita kan dalam satu tahun kegiatan ya itu sudah terprogram.
Jadi seluruh kegiatan-kegiatan kita itu dilaksanakan berdasarkan perencanaan. Ya.
Jadi kita udah bagi dalam triwulan pertama.
Apa yang harus dikerjakan, ya, realisasinya seperti apa.
Lalu kemudian triwulan kedua.
Sampai akhirnya dalam satu tahun kegiatan pada triwulan keempat tahun berjalan itu.
Jadi Sudah ada susunannya gitu ya.
Ada susunan dalam perencanaan satu tahun itu.
Jadi kita melaksanakan aja berdasarkan agenda jadwal yang sudah tersusun itu.
Tapi tiba-tiba boleh tahu nggak sektor apa yang paling tingkatkan di bulan Ramadan?
Secara keseluruhan ya, dalam program-program pembangunan yang sudah di.
Direncanakan itu semua akan berjalan.
Cuma ada prioritas-prioritas tentunya ya.
Prioritas-prioritas itu diarahkan pada bagaimana.
Mewujudkan arahan Presiden ya terkait dengan program-program penuntasan kemiskinan.
Ya, termasuk masalah reformasi birokrasi. Ya.
Oke. Ya, masalah penataan.
Berarti ini apakah sesuai dengan pertanyaan saya selanjutnya?
Saya juga penasaran nih karena memang ada 8 program unggulan gitu ya.
Yang akan dijalankan oleh Pak PJ Gubernur, Bapak Andap Budi Revianto.
Ini adalah arahan dari Bapak Presiden Joko Widodo.
Ini ada 8 program unggulan untuk Provinsi Sulawesi Tenggara.
Bisa dijelaskan nggak 8 program unggulan itu apa saja?
Ya, 8 program unggulan Pak Presiden dan kemudian di.
Oleh PJ Gubernur ya.
Sejak Pak PJ Gubernur itu dilantik.
Sekarang ini yang difokuskan pada masalah penanganan inflasi.
Sultra itu ada beberapa daerah juga yang memang stunting ini masih tinggi.
Kemudian ya tentu hal-hal lain yang terkait dengan bagaimana penataan birokrasi.
Nah, tadi Bapak juga sempat menyebutkan ada masalah infrastruktur atau penataan suatu wilayah agar bisa lebih baik lagi gitu dari yang sekarang.
Itu kan berarti artinya adalah untuk membuat satu wilayah itu dibuat jadi lebih baik agar bisa digali potensinya.
Gitu. Jadi potensi daerah itu adalah poin ke-6 gitu ya. Ada program unggulan.
Boleh dijelaskan nggak kalau di sini potensi atau potensi unggulan
Atau daerah-daerah yang unggulan di Sulawesi Tenggara itu apa aja sih?
Ya, yang saat ini yang tentu yang sedang booming ya, kalau kita bilang seperti itu potensi pertambangan.
Tapi potensi pertambangan ini tidak bisa, dia ada masa waktu ya.
Kalau terus digali, dia pasti akan habis pada masanya.
Sulawesi Tenggara ini yang potensial ke depan untuk digali dan itu.
Semakin banyak digali pasti akan semakin baik ya, yaitu potensi budaya dan potensi wisata.
Kita bahari itu menjadi prioritas utama.
Karena kita Provinsi Sulawesi Tenggara ini luas wilayahnya itu 74% itu laut.
Tentu wilayah-wilayah pesisir yang kalau disentuh itu ditata dengan baik itu menjadi.
Akan menjadi potensi wisata yang menjanjikan.
Itu apakah semua potensi atau daerah-daerah di Sulawesi Tenggara itu sudah
Sudah bisa ditampilkan keunggulannya atau masih ada yang mesti dieksplor lagi, Pak, dari pemerintah?

Destinasi nasional, katakanlah Wakatobi.
Wakatobi itu di Pulau Hoga, ya, dengan
Marine tourismnya dengan apa namanya.
Dan juga di Konawe Utara.
Ya, Konawe Utara itu ada yang kita sebut dengan
Nah, Labengki nanti bisa ke sana dan bisa lihat.
Sulawesi Tenggara sudah mulai melakukan promosi.
Dan sudah banyak peminatnya.
Wisatawan yang datang berkunjung di sana.
Oke, kalau ngomongin wisatawan kan biasanya kalau bulan Ramadan atau menjelang Lebaran itu kan banyak banget ya Pak.
Yang ada yang mudik.
Karena libur, ada libur panjang gitu ya kan di sini.
Tapi ada nggak antisipasi dari pemerintah daerah sendiri untuk